Saudara, pasca diterjang banjir kiriman, warga di dua desa di Probolinggo, Jawa Timur.
Kini harus bekerja keras membersihkan endapan lumpur yang menimbun permukiman mereka.
Relawan dan juga alat berat pun dikerahkan ke lokasi untuk mempercepat normalisasi kawasan terdampak banjir.
Warga terpantau bekerja keras membersihkan lumpur agar rumah mereka bisa ditempati kembali. Dibuka, dibuka aja, dibuka aja nggak apa-apa.
Mereka berupaya mencari harta benda yang masih bisa juga dimanfaatkan.
Banjir yang terjadi pada Sabtu petang kemarin merupakan yang terbesar sepanjang musim hujan tahun ini.
Penyebabnya karena Sungai Kedunggaleng tak mampu menampung air kiriman dari wilayah selatan Probolinggo.
Warga juga berharap pemerintah setempat tak hanya memberikan bantuan instan berupa makanan dan minuman.
Namun juga membangun tanggul permanen agar kejadian serupa tidak terulang kembali.
Khususnya bersih-bersih rumah. Iya.
Sama ngambil perabotan-perabotan yang masih bisa ditolong.
Bantuan untuk pemerintah saat ini, untuk pagi ini masih cuma makan saja, ya, makan pagi sama air. Makan ya.
Sementara itu belum ada bantuan lanjutan.
Sementara banjir akibat jebolnya tanggul Sungai Brangkal di Desa Wringinrejo
Kecamatan Soko, Kabupaten Mojokerto menyisakan endapan lumpur setinggi 15 cm.
Perabotan di dalam rumah pun porak-poranda terdorong arus sungai yang cukup deras.
Ketinggian air di lokasi yang dekat dengan tanggul jebol mencapai 1 meter lebih.
Warga saat ini juga mulai membersihkan lumpur dibantu oleh sanak saudaranya.
Di mana juga sebagian warga lain juga mulai mengeluarkan motor yang semalaman terendam banjir.